Saudara, harga tiket nonton kualifikasi Piala Dunia 2026.
Antara Indonesia kontra Irak dan Indonesia melawan Filipina.
Dikeluhkan karena harganya yang mahal.
Namun ternyata meskipun lebih tinggi dibandingkan laga Indonesia melawan Vietnam Maret lalu,
Dua kategori tiket sudah ludes terjual.
Pembelian tiket laga kualifikasi Piala Dunia di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta telah dibuka.
Timnas Indonesia akan melawan Irak pada hari Kamis 6 Juni 2022.
Dan menghadapi Filipina 5 hari setelahnya.
Harga tiket pertandingan Timnas Indonesia melawan Irak pada kualifikasi Piala Dunia 2026.
Berada di rentang harga Rp250.000 hingga Rp1.250.000.
Sementara tiket terusan pertandingan timnas dibanderol mulai dari Rp450.000.
Sampai Rp2.250.000.
Meski mahal, ternyata untuk tiket terusan kategori termurah seharga Rp450.000.
Dan tiket terusan termahal seharga Rp2.250.000 ini sudah habis terjual.
Kayaknya bakal memberatkan warga juga kalau mau nonton gitu kan.
Katanya untuk peningkatan pendanaan timnas juga, menurut saya harusnya sih.
Tidak perlu dibebankan ke supporter ya.
Harusnya bisa lebih manajemen ke sponsor dan lain-lain seperti itu. Gitu.
Ya mungkin kalau punya duit mah enak lah ya.
Kalau nggak punya duit kan sian juga, Mbak.
Tapi nggak ada budget buat nonton kan.
Ya, jadi ini juga kurang inilah, kurang beban juga.
Apa ya, keberatan sedikit lah sebetulnya ya.
Cuman untuk kebaikan PSSI atau kebaikan bersama ya saya rasa sih nggak masalah.
Daftar harga tiket laga Timnas Indonesia versus Irak dan Filipina.
Upper Garuda Package atau Tribun Atas Rp250.000.
Kemudian Garuda North Package atau Tribun Utara dan Tribun Selatan.
Sementara Garuda East Package.
Tribun Timur dan Tribun Barat masing-masing Rp850.000.
Dan Premium East Package atau VIP Timur dan VIP Barat masing-masing Rp1.250.000.
Ada pula tiket terusan Indonesia versus Irak, Filipina.
Tribun atas 450.000.
Tribun Utara dan Selatan Rp1 juta.
Tribun Timur dan Tribun Barat Rp1.500.000.
Serta VIP Timur dan VIP Barat Rp2.250.000.
Anggota Exco PSSI Arya Sinulingga menyebut kenaikan harga tiket timnas di kualifikasi Piala Dunia 2022.
Sumber pendanaan untuk kebutuhan timnas.
Semakin kuat timnas dan semakin jauh timnas melangkah di sebuah turnamen,
Maka biaya yang dibutuhkan semakin besar.
Bahwa timnas yang kuat itu membutuhkan pendanaan yang kuat.
Itu udah konsekuensi logis itu.
Seperti kemarin kita di AFC U23 itu.
Kemudian kita masuk sampai semifinal.
Di 34, karena kita ngejar Olimpiade.
Kita pergi lagi ke Paris gitu ya.
Itu saja sudah membutuhkan dana yang sangat besar.
Yang di mana sebelumnya pun ada TC juga.